Pemkab Kepulauan Sitaro perpanjang status masa tanggap darurat.
Pasca erupsi Gunung Api Ruang yang terjadi pada Selasa 30 April.
Status Gunung Ruang naik dari level siaga menjadi awas.
Erupsi yang kembali terjadi membuat pemerintah kembali menetapkan
Perpanjangan status tanggap darurat dari 30 April hingga 14 Mei mendatang.
Warga di Pulau Tagulandang yang kini berada di posko pengungsian.
Akan dievakuasi ke Pulau Siau menggunakan kapal KM Lohorau.
Ada 8 titik yang akan disediakan pemerintah untuk pengungsian warga.
Dari Pulau Tagulandang diimbau warga tidak beraktivitas di radius 7 km
Dari puncak Gunung Ruang.
Yang lalu daerah pengungsian, titik pengungsian utama ini tidak terdampak.
Oleh lontaran batu pijar.
Akan tetapi pada erupsi kali ini itu terdampak lontaran batu pijar.
PVMBG menaikkan atau memperluas radius dari puncak gunung yang harus
Dikosongkan oleh masyarakat menjadi 7 km.